Satu pohonnya 5 ribuan, Mas.
Nggak pernah nggak ada event dulu kalau nggak salah. Oke.
Dari pasangan Piuh dan Pinah.
Secara terus maksimal melakukan perjuangan untuk perdamaian dan sebetulnya kan apa namanya resolusi solusi itu kan sudah ditetapkan oleh PBB ya.
Ini kita harus tetapkan seperti ini, nanti itu kemudian diatur, dibuat turunannya.